Sama gue. Lo mau nyanyi bareng? Jangan bicarain itu kalau sama gue.
Ya kan? Lo tenang aja. Gue gak akan pernah ninggalin lo sendiri. Makasih ya, Ran. Makasih ya, Tiara. Oke deh, Kak. Pokoknya Bu.
Tinggal duduk manis aja. Semua yang Bu Maya minta, saya udah siapin.
Itu. Siap, Bu Maya. Nggak pakai gagal. Pastinya. Saya pergi dulu ya. Yoi. Oke. Nyalakan saja. Udah.
dan rini emang jadi kakak spp nih
Itu juga kalau Randi itu
Kayak aku nggak masalah.
Aku akan mundur.
Kayaknya aku nggak bisa mundur deh, Sya.
Aku nggak tahu kenapa kata.
Aku bilang kalau aku itu nggak boleh mundur. Ya, aku nggak boleh mundur, Sya.
Aku harus bisa ngedapetin kamu.
Karena aku tahu di mata kamu itu ada cinta buat aku.
Saya benar-benar minta maaf.
Saya alergi bubur kamu.
Sebelum kita ketahuan Tasya, mendingan kita ke sana.
Sih ayah cepet banget ninggalin aku?
Sekarang kamu saya tinggal.
Kamu tolong jagain Tasya.
Ada siapa ya di luar?
Jangan-jangan.
Itu orang jahat suruhan ibu buat nyelakain.
Dia.
Ada siapa-siapa.
masih nggak ada yang punya deh
Sementara kamu nggak ada yang nyariin.
Si manis jadi punya temen deh.
Kamu berada di tangan yang tepat, kucing.
Gawat nih. Bulu kucing dari mana lagi? Perasaan tadi ada suara orang bersin deh.
Kamu pasti kedinginan ya? Ayo kita masuk ke dalam.
Semoga aja kamu bisa terhibur sama kucing itu.